Nah Hian, kalau ini menurut saya ini band favorit kamu deh, 90-an.
Kayaknya bukan deh.
Oh bukan ya, berarti saya ya.
Ini informasi band idola saya dan Anda, Boyzone.
Boyband yang sukses di era 90-an kembali menyapa penggemarnya di kota Bandung, Jawa Barat.
Konser ini menjadi bagian tur terakhir Boyzone sebelum mereka berpisah.
Kehadiran boyband asal Irlandia Boyzone setelah sekian lama vakum seakan mengobati kerinduan para penggemarnya di tanah air.
Sabtu 18 Agustus, Boyzone menggelar konser di Kota Bandung.
Kota Bandung mendapat kesempatan istimewa dapat menonton rangkaian tur konser terakhirnya Boyzone.
Bandung menjadi kota pertama yang disinggahi boyband 90-an ini.
Saya sih kebetulan dulu memang fans berat.
Waktu zaman SMP SMA ya.
Sampai ya kamar poster semua sih.
Jadi seneng banget sih ya.
Terus habis itu dulu awal-awal pertama Different Beat.
Terus Father and Son yang udah agak-agak Ronan Keating udah mulai-mulai solo gitu ya.
Konser bertajuk Boyzone 25 Years Farewell Concert merupakan sebuah perayaan dari 25 tahun kiprah mereka di dunia musik internasional.
Dengan formasi yang hanya tinggal empat orang, yakni Ronan Keating, Kate Duffy, Mikey Graham, dan Shiny Lynch.
Boyzone menghipnotis penggemarnya melalui lagu-lagu terbaiknya.
Konser yang digelar di The Trans Luxury Hotel yang berafiliasi dengan CNN Indonesia ini menjadi bagian tur terakhir Boyzone sebelum mereka berpisah dan menjalankan karirnya masing-masing.
Is that since 1993, we've been coming backwards.
Coming back together and performing old hits, and we've been making new albums and moving forward.
Then going into our own careers and doing various different things. And ultimately, we started off.
As a boy band, and we're not boys anymore. We've
Got you know, we've got children.
Ranging in age.
Tahun ini Boyzone akan merilis album terbaru yang akan dirilis pada November 2018 mendatang berjudul Thank You and Good Night. Zayul Haq.